Iya sayang ya, nanti kalau yang punya uang lagi, kita beli rumah yang lebih besar ya.
Ini semua gara-gara ayah nikah sama Biningsih.
Mendingan ayah bercerai aja deh sama Biningsih.
Biningsih itu cuma bisa bikin ayah sengsara tahu.
Carla, kamu jangan bahas itu lagi.
Biningsih itu sekarang sudah jadi ibu kamu.
Tapi aku nggak mau ya.
Carla, kamu dengar ya.
Ayah susah itu.
Karena kesalahan ayah.
Ayah tuh kerja sama.
Ibu sakit ya?
Ibu agak meriang aja.
Mungkin kecapean habis nikahan kemarin.
Shawl ini buat ibu aja deh.
Biar gak kedinginan.
Makasih ya, sayang.
Iya, Bu, sama-sama.
Bu, kok lantainya jadi kotor sih, Bu?
Iya, kenapa ya?
Loh, Biningsih, kok lantainya kotor kayak gini sih?
Bibi juga nggak tahu kenapa jadi kotor begini.
Biningsih, jangan mentang-mentang udah jadi istri ayah ya.
Kerja jadi nggak becus.
Non Carla, Non Carla.
Maafin Bibi, Non Clara gak apa-apa kan?
Ini semua gara-gara kalian.
Ada apa dengan Sal ini?
Kok Ibu kayak ada yang narik?
Ini Sal dari mana?
Astri dapat dari.
Astri dapat dari nenek Mister.
Serius.
Asli nggak tahu nenek itu siapa.
Ini.
astri gak tau nenek itu siapa

Itu buat ibu aja ya.
Awas aja tuh mereka berdua.
Aku akan kasih balasannya.
Supaya mereka sengsara.
Ayah, aku mau ngasih tahu tentang Bu Ningsih sama anaknya.
Udah Clara, kamu duduk dulu ya.
Ayah mau bicara.
Ella duduk dulu.
Malam ini saya membawa kabar buruk buat kalian semua.
Saya sudah bangkrut.
Ayah bangkrut ya? Kok bisa sih ya?
Ayah kena tipu.
Semua aset yang ayah miliki terpaksa ayah harus jual buat nutupin hutang-hutang ayah.
Termasuk rumah ini ya?
Rumah beserta mobil kita akan disita oleh bank.
Sekarang, ayah udah gak punya apa-apa lagi.
Ini semua gara-gara kalian.
Kalau misalnya ayah nggak jadi nikah sama Biningsih, ayah nggak bakalan bangkrut.
Semua ini bukan salah mereka, nak.
Ya, mereka itu tuh pembawa sial.
Makanya ayah kena sial ini gara-gara ayah nikah sama Biningsih.
Sudah, Pak. Nggak apa-apa.
Yang penting sekarang Bapak istirahat dulu ya.
Tenangkan diri Bapak.
Kamu jangan.
Bahas itu lagi. Biningsih itu sekarang sudah jadi ibu kamu.
Tapi aku nggak mau ya.
Carla, kamu dengar ya.
Ayah susah itu.
Karena kesalahan ayah.
Ayah itu kerjasama sama orang yang nggak benar, yang jahat.
Aja ayah belain Biningsih.
Ini mah kamarnya sempit banget.
Kamu ngapain masuk-masuk ke kamar aku?
Kita kan sekamar, Kak.
Hah? Aku sekamar sama kamu.
Enak aja, kamu tidurlah di kamar kamu sendiri.
Aku gak mau.
Kamarnya cuma ada dua, Kak.
Yaudah, nanti aku tidur di kasur, kamu tidur di bawah.
Ayah dapat kerjaan ya?
Tadi itu saya udah keliling ke mana-mana.
Tapi belum ada pekerjaan juga.
Tapi kan teman ayah banyak.
Temen ayah yang dulu dekat, sekarang menjauh.
Semenjak ayah bangkrut.
Kenapa nggak cari tempat kerja lagi sih?
Bingung, Bu, mau mulai dari mana?
Kita ini kan gak punya modal.
Semua bank pasti akan menolak, Bu, kalau ayah ngajuin kredit.
Lebih baik sekarang istirahat.
Siapa tahu besok ada jalan buat nyari kerjaan.
Tadi itu Bapak sebenarnya kepikiran buat mampir ke rumahnya si Salim.
Om Salim yang punya odong-odong itu ya?
Ayah mau narik odong-odong.
Ayo yang bener aja dong ya.
Aku nggak mau, aku nggak setuju. Kayak nggak ada kerjaan lain aja.
Carla, untuk sementara waktu aja. Selama ayah belum dapat kerjaan.
Ya sayang ya.
Pokoknya aku nggak setuju.
Teman-teman, tunggu dulu deh.
Kayaknya aku masih ada perlu lagi deh. Kalian pulang duluan aja ya.
Gak usah, aku bisa sendiri kok.
Oh yaudah teman-teman, kita pulang yuk.
Mendingan kalian lewat jalan lain aja ya.
Kalau lewat sini kejauhan.
Biasanya juga lewat sini.
Tapi beneran kalau lewat sini itu kejauhan.
Kan lewat sana aja deh.
Apa? Mulai latihan?
Kenapa sih harus lewat jalan ini?
Ini kan biasa dipakai sama teman-teman aku ya.
Iya sayang, besok saya cari jalan yang lain ya.
Untung tadi teman-teman aku nggak lihat.
Pokoknya besok ayah harus lewat jalan yang lain.
Sampai jumpa.